Anak di Kota Bandung dikategorikan mengalami ODMK atau orang dengan masalah kejiwaan.
Nah, masalah kejiwaan ternyata bisa nih menimpa anak-anak yang bersumber dari pemakaian gawai yang berlebihan.
Nah, untuk tahu mendalam soal hal ini langsung saja kita tanya-tanya dengan psikiater Rumah Sakit Jiwa Provinsi Jawa Barat.
Ada Ibu Lina Budianti. Bu Lina, selamat malam.
Ya, selamat malam Mbak Puspa.
Bu Lina, saya ingin tahu dulu seberapa rentan sih anak anak dengan kelainan jiwa atau gangguan kejiwaan ini?
Maksudnya yang terkait dengan Terkait dengan pemakaian gawai ini.
Iya, Bu Lina, yang terkait dengan permainan atau penggunaan gawai.
Iya, memang itu sangat anak-anak dan remaja ya terutama memang sangat rentan.
Karena memang karakteristiknya sendiri kalau remaja itu kan memang lebih ingin yang seneng gitu kan.
Jadi memang jadi kan aktivitasnya tuh lebih mencari yang dasarnya kesenangan gitu.
Jadi memang untuk remaja dan anak ini lebih rentan untuk terpapar atau misalnya terkena gangguan dari pemakaian gadget yang berlebihan atau game yang berlebihan dibandingkan dengan mungkin orang dewasa.
Oke, yang paling muda yang pernah Dokter Lina temukan yang terkena.

Gangguan kejiwaan umur berapa, dokter?
Iya, yang pernah datang ke rumah sakit kami itu mulai dari 7 tahun tuh udah ada.
7 tahun ini artinya ada kesadaran dari orang tua untuk datang ke psikiater, ke rumah sakit jiwa, atau seperti apa?
Iya, memang ini dari pertama sih dari kesadaran dari orang tuanya sendiri.
karena orang tua merasa bahwa anaknya kok makin sulit diatur makin sulit
Bahwa anaknya kok makin sulit diatur, makin sulit untuk.

untuk dikasih tahu
Kamu harus belajar, tapi dia masih asik aja.
Dan ketika dilarang itu mereka malah menunjukkan reaksi emosi yang sangat berlebihan seperti itu.
Nah, ketika sudah kecanduan dengan gawai kemudian harus mendapatkan rehabilitasi dari rumah sakit jiwa, perawatannya seperti apa untuk anak anak, dok?
Iya, kalau kebetulan yang datang ke rumah sakit jiwa itu memang kebanyakan.
Kan juga bersamaan dengan gangguan kejiwaan yang lainnya.
Misalnya ADHD gitu ya atau depresi.
Nah, biasanya kita selain untuk gangguan dari pemakaian gadget atau internet atau game itu, kita juga terapi tuh penyakit penyerta lainnya.
Dengan misalnya dengan obat-obatan, kemudian juga dengan secara psikologis.
Modifikasi lingkungan misalnya dengan memperbaiki pola asuh, memperbaiki komunikasi antara orang tua dengan anaknya gitu.
Oke, tapi kayaknya ya kalau di zaman sekarang anak dengan handphone, dengan smartphone agak sulit dipisahkan.
Memang sebetulnya waktu yang tepat, waktu yang wajar untuk penggunaan gawai di kalangan anak anak ini berapa lama sih, dok?
Iya betul, jadi memang itu sesuatu yang tidak bisa dipisahkan ya Mbak Puspa ya.
Tapi memang menurut para ahli, yang masih wajar dan masih sehat itu terpapar tidak lebih dari 2 jam.
Tidak lebih dari 2 jam.
Nah, kalau Dokter Lina ngelihat sendiri ini penggunaan gawainya untuk apa?
Untuk social media kah? Untuk game kah?
Apa yang membuat mereka candu?
Ya, kalau menurut berbagai penelitian dan yang datang ke kami pun.
Biasanya mereka yang paling rentan itu ketika mereka memainkan game online ya.
Terutama yang game online yang MMO itu loh.
Jadi ada interaksi antara misalnya satu pemain dengan pemain lain secara online seperti itu.
Nah, kalau misalnya dia kalah jadi cemas atau gimana sih, Dok?
Iya, biasanya kan mereka ketika misalnya kalah mereka sangat emosional gitu.
Jadi kalau misalnya kita lihat.
Itu kok tidak sesuai nih.
Harusnya tidak semarah itulah, kan namanya juga permainan.
Tapi kepada orang-orang atau misalnya anak-anak atau remaja yang kecanduan itu emosinya jadi sangat berlebihan.
Bahkan mungkin kalau misalnya orang bisa jadi konflik mungkin sama orang tuanya.
Karena itu bisa jadi agresif dan sebagainya si reaksi dari anak tersebut ketika misalnya kalah.
Atau misalnya dilarang oleh orang tuanya seperti itu.
Tapi kan perilaku anak untuk menyadari bahwa.
Ada sesuatu yang terjadi dalam dirinya yang salah.
Yang tidak sesuai dengan apa namanya?
Aturan mungkin sesuai dengan kaprahnya.
Tidak menyadari begitu anak-anak lain dengan orang dewasa yang cepat dengan menyadari.
Ini artinya harus ada campur tangan orang tua yang bisa cepat untuk menangkap respon dari anak yang dianggap berlebihan.
Atau seperti apa, dok?
Tentu seperti itu, Mbak Puspa.
Jadi ketika tentunya peran orang tua di sini sangat penting ya.
Ketika diharapkan orang tua jangan sampai membiarkan anaknya jadi kecanduan ya.
Harus mendeteksi lebih dini lagi ketika misalnya ada kecenderungan ke sana.
Kok ini jadi pemakaian gadgetnya jadi sangat berlebihan atau bermain gamenya jadi berlebihan.
Sampai misalnya kok tugas tugas sekolah atau hubungan di lingkungan keluarga jadi terganggu karena anaknya lebih sering mengurung diri.
Nah, itu mungkin harus cepat dikenali.
Jadi jangan dibiarkan.
Karena kalau sudah sampai diagnosis atau misalnya dia gangguan ya kecanduan game itu, jadi akan lebih sulit lagi nanti penanganannya gitu.
Nah, kalau sudah kecanduan dan mungkin keluarganya tidak punya akses untuk datang ke psikiater atau ke rumah sakit jiwa.
Apa yang harus dilakukan paling cepat, paling dini?
Iya, kalau pertama sih yang bisa dilakukan orang tua ya.
Orang tua harus merubah pola asuhnya barangkali ya.
Jadi pertama dia harus cukup tegas sama anaknya karena walaupun bagaimanapun anak kan tetap masih bergantung pada orang tua ya.
Jadi orang tua harus cukup tegas di sini, harus bagaimana orang tua melakukan peraturan bahwa ini jam segini yang boleh, durasinya sekian lama.
Boleh dia mengakses internet.
Atau bermain gamenya.
Nah, ketika anaknya misalnya tantrum atau misalnya marah berlebihan ya, orang tua harus tetap kuat dengan atau harus tetap konsisten dengan aturan yang dibuat.
Namun yang mungkin perlu digarisbawahi, kalau sudah kecanduan game, itu biasanya intervensi biologis harus biasanya diperlukan.
Karena memang kalau udah kecanduan itu kan sudah merusak ya.
Merusak fungsi dari si zat kimia.
Yang ada di otaknya itu.
Jadi biasanya akan lebih mudah kalau juga diintervensi secara biologis selain yang tadi.
Yang psikologis dan modifikasi di lingkungannya.
Oke, artinya karena ini kasusnya adalah anak-anak, tanggung jawab orang tua begitu besar, jangan sampai lalai karena sudah memberikan gawai begitu ya untuk hiburan dan untuk akses belajarnya mungkin.
Dr. Lina Budianti, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.